Aduh, jangan-jangan Gavin ketangkep.
Pak Parmin! Pak Parmin!
Ada apa sih? Kayak ada suara ribut-ribut.
Gak ada siapa-siapa.
Sial lu ya.
Gara-gara lu rencana gue jadi gagal, tau gak?
Lu bisa sabaran dikit gak sih supaya nggak bisa masuk ke kamarnya si Afif?
Hah? Gara-gara lu nih, si Afif jadi pindah lagi ke kamarnya Cynthia.
Nyaris aja gue ketahuan.
Kenapa lo nyalahin gua?
Ini salah lo sendiri.
Lu datang ke rumah orang malam-malam nyamperin istri orang.
Gue udah janjian sama si Cynthia.
Untuk bisa ketemuan.
Gue kangen banget sama dia.
Gue juga gak tau kalau kondisinya bakalan kayak gini.
Awas lu sampai ketahuan, lu bawa-bawa nama gue abis lu.
Lu sekarang ngancam gue?
Udah lah, Dit, kita temenan.
Gak usah saling ngancem lah.
Lu udah tau rencana gue.
Dan gue udah tau rencana lo.
Mending sekarang kita saling bantu rencana kita masing-masing.
Supaya rencana kita sukses.
Ya dari awal juga gue bantu lu.
Gue minta tolong pertama sama lo.
Supaya lu bisa bikin gue bisa diizinin untuk tinggal di rumah ini untuk sementara waktu beberapa hari aja.
Setidaknya gue bisa keluar dari rumah gue.
Dan Reno gak ngejar-ngejar gue lagi karena cuma rumah ini yang paling aman.
Eh dodol, denger.
Gue ini menantu di sini. Gimana caranya gue bawa lu ke sini? Gimana?
Aduh, Dit, Dit, lu kan bisa bujuk si Raina supaya gue bisa tinggal di sini.
Gue bingung mau ke mana lagi, Dit.
Tolonglah, Dit, si Reno ngejar-ngejar gue terus. Cuma rumah ini yang paling aman bagi gue.
Dit, ayo lah, lu kan temen gue.
Bantu gua, ayolah.
Ya udah, ntar gue bilang ke Reina.
Gitu dong, itu baru sohib dong.
Pak Parmin, pokoknya perketat penjagaan.
Lalu cari sekitar rumah. Kayaknya ada orang yang mau masuk di rumah kita.
Jangan tidur lagi.
Pokoknya saya akan patroli keliling rumah.
Dan saya cari sampai ke semak-semak saya cari.
Cari sekarang, buruan.
Tunggu apa lagi, buruan?
Woi, jangan kabur lu.
Aduh, jangan-jangan Gavin ketangkep.
Pak Parmin! Pak Parmin! Mana orangnya?
Tadi saya ngeliat orangnya lari ke sana, Mas.
Pak, sakit.
Anak Ibu masih mengalami efek overdosis dari sirup obat batuk kemarin itu.
Nah, ini saya kasih resep obatnya untuk menurunkan demamnya.
Tapi tolong diingat, Ibu harus tetap mengawasi dia.
Makasih ya, Dok, ya.
Gak apa-apa ya sayang ya, nanti minum obat ya.
Ya baik dok, kalau gitu kami permisi dulu ya.
Sini. Sita, yuk. Yuk.
Permisi, Dok.
Mbak Siti, makasih banyak ya.
Kamu itu adalah orang yang sangat baik.
Makasih kamu selalu baik buat aku dan juga Syifa.
Udah, gak usah kamu pikirin.
Yang penting Siva sehat.
Yaudah, yuk.
Tolong bantu, anak saya cedera, suster.
Mohon ditangani secepatnya, suster.
Bapak ke ruang administrasi dulu, Pak.
Papa, biar Mama aja ke sana.
Tapi suster, ini terlalu bertele-tele, suster.
Anak saya harus segera ditangani, suster. Kasihan.
Dia kesakitan, suster.
Bisa ikut saya ke ruang dokter sebentar saya.
Itu tadi Bella.
Aku nggak mungkin salah lihat.
Maaf Bapak, memang sudah seperti itu prosedurnya.
Aduh, ini terlalu lambat, Suster.
Suster lihat nggak anak saya tadi?
Mas, tolong bantu cari anak saya.
Sepertinya tadi aku melihatnya di sini.
Ini, Bu, tadi dokter menitipkan ini.
Obat ini bisa diminum bersamaan dengan obat rumah sakit.
Dan Ibu tidak usah membayarnya.
Ya ampun, makasih ya Sus. Bilang makasih juga sama dokter.
Mana sih dia? Pasti.
Pasti ada yang membuat Afif sampai pergi kayak gini.
Ibu-ibu, sebaiknya lewat sini biar lebih dekat.

Oh gitu.
kamu kok ada di sini papa cari cari kamu
Bella sama Syifa, Pak. Bella sama Syifa ada di sini.
Ya udah, kamu tunggu sebentar di sini. Papa coba cek dulu.
Saya bersumpah buat kamu, Sylvia.
Kamu dan anak-anak kamu akan menderita seumur hidup.
Walaupun kamu menangis darah atau kamu memohon-mohon sekalipun.
Itu nggak akan merubah semuanya. Bahkan mereka akan semakin menderita.
Dan kalaupun kamu punya segalanya, Sylvia, tapi kamu akan menjadi orang termiskin yang ada di dunia ini.
Itu sumpah aku sama kamu.